Familiarkah Anda dengan lomi? Sudah pernah mencobanya? Lomi adalah salah satu kuliner
Tionghoa yang berisi mie kuning, pangsit rebus, bakso, dan kangkung sebagai pelengkapnya. Lomi
Identik dengan kuahnya yang kental. Kuah terbuat dari kaldu seafood dan ebi yang diberi aneka.
Bumbu seperti garam, lada, dan penyedap. Untuk membuat kuahnya kental, dicampurkan tepung sagu.
Kuah lomi harus terus dipanaskan agar tetap kental. Tak sulit untuk menemukan lomi di kota.
Bandung, salah satunya di Jalan Lombok. Mie yang disajikan berwarna krem dengan bentuk pipih dan
Lebar dengan tekstur yang kenyal. Tadinya Chinese food, cuman ini versi halalnya ya, pakai ayam, minyak.
Minyak ayam juga, terus pangsitnya pangsit ayam. Rasa gurih dari kuah kental lomi berpadu.
Dengan kenyalnya mie dan pangsit ayam serta bakso yang lembut. Kuahnya beda dari yang lain.
Jadi lebih enak di sini. Soalnya udah lama juga di sini, jadi Udah langganan ya? Ya, Udah. Kenapa nih langganan di sini?
Tahu sih dari keluarga juga malah seringnya makan di sini juga dan emang kuahnya.
Terlalu amis juga karena kan identik lomi itu amis.
Untuk menambah cita rasa, lomi pun ditaburi bawang goreng dan daun bawang segar.
Nah, untuk memperkaya rasa nih ada tambahan jeruk purut seperti ini yang bisa kita campurkan.
Membuat rasanya semakin segar dan juga ada tambahan kerupuk kulit seperti ini.
Dan juga semakin memperkaya.
Teksturnya. Jadi ada tekstur lembut dari mie dan pangsitnya dan juga ada tekstur garing.
Selain lomi, kuliner Tionghoa yang juga mudah dijumpai di Kota Bandung adalah ronde jahe.
Salah satu yang legendaris adalah Ronde Jahe di Jalan Gardujati. Ronde Jahe ini sudah mulai
Berjualan sejak tahun 1986. Buka dari jam 5 sore hingga jam 12 malam.
Jajanan yang bentuknya bulat seperti bola-bola kecil ini terbuat dari tepung beras ketan.
Ronde direbus dulu sekitar 2 menit sebelum ditambah dengan kuah air jahe dan gula cair.
Dalam semalam, ronde jahe ini bisa laku hingga 300 porsi. Selain ronde jahe, ada juga variasi lain.
Biasanya karena kita juga bikin kembang tahu ada di tahu ronde dan ronde soya. Tapi kalau yang menu
yang klasik itu di ronde campur biasanya jadi ada banyak yang di campur dan di campur juga jadi ada banyak yang di campur dan di campur juga
Ada yang besar, ada yang kecil. Kuah jahe yang hangat pas dinikmati menjelang malam ketika udara semakin dingin.
Soalnya si rondenya tuh enak, kenyalnya pas, terus jahenya tuh kerasa banget gitu, beda sama yang lain.
Jajanan-jajanan yang berasal dari Tionghoa kini sudah menjadi kuliner yang diminati oleh masyarakat di Kota Bandung.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.